Sebuah video menunjukkan blok apartemen ditinggalkan penghuninya dengan jendela yang pecah dan dinding yang menghitam.
Sementara perangkat artileri berat yang terbakar dan peluru tergeletak begitu saja di jalan.
Ini adalah pemandangan di Donetsk, sebuah desa di Ukraina Timur.
Seorang warga mengaku menyaksikan tentara dari pihak yang tidak disebutkan namanya membawa orang-orang yang terluka ke tempat yang aman selama pertempuran berlangsung.
penyakit pemandu wanita dan pesawat meskipun terluka menyelamatkan penyakit dan mengembangkan mereka ke dalam tempat yang aman
Тогда уже горел даже бензовоз, да, когда это произошло.
Warga Donetsk yang kini tak memiliki aliran listrik dan gas telah berlindung di bunker bawah tanah selama pertempuran.
Wilayah Donetsk dikuasai kelompok separatis yang didukung Rusia.
Rusia mengakui kelompok ini sebagai Republik Rakyat Donetsk.
Sementara itu, sejumlah kerabat dan rekan sersan polisi senior Ukraina Roman Rushishin di desa Shaposhin berduka. You beautiful.
Masih berada dalam suasana duka pada hari Kamis.
Rusyshyn tewas dalam pertempuran di Luhansk 3 hari sebelumnya.
Rushishin adalah anggota Batalion Patroli Polisi Khusus Lviv yang direkrut untuk bergabung dalam pertempuran melawan pasukan Rusia di timur Ukraina.
Kerabat menangis di dekat peti jenazah sementara seorang imam berkhotbah.
Peti jenazah kemudian dibawa dari rumah keluarganya ke gereja desa.
Penghormatan senjata terdengar saat tubuh Rushishin diturunkan ke liang lahat.
Rushishin meninggalkan seorang istri dan tiga anak.